Inilah konferensi laut kedua yang digelar Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Pemerintah Portugal bersama Kenya menjadi co-host dalam perhelatan dunia ini.
Lebih dari 7.000 peserta dan 140 pemimpin negara berkumpul di kota Lisbon.
Dalam upaya mencapai kesepakatan untuk menyelamatkan lautan global.
Juga dampak perubahan iklim.
Pertemuan pemimpin dan tokoh dunia kali ini bertekad akan menghasilkan solusi.
Sesuai Sustainable Development Goals 14 yang dicetuskan PBB pada 2015 lalu. When we were planning this conference, the debate was all around, well, what are we actually be doing in Lisbon? And this is all about solutions. And we want to capture those solutions and
Komitmen para pemimpin dan tokoh dunia ini disampaikan dalam pertemuan terbuka.
Baik dalam agenda utama maupun agenda pendukung.
Pada hari pembukaan, delegasi Indonesia diwakili oleh rombongan Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Menteri Sakti Wahyu Trenggono menyampaikan komitmen Indonesia untuk mendukung konsep pangan biru.
Sebagai masa depan pangan dunia, juga tekad Indonesia.
Mengurangi sampah plastik di lautan.
Paling penting adalah komitmen dari seluruh.
Di seluruh peserta yang hadir di sini, concernnya adalah bagaimana.
Menjaga laut, dan laut itu adalah sesuatu yang sangat penting untuk.
Jadi itu yang paling penting sehingga adalah laut sehat.
Salah satunya adalah bebas dari pusat. Di mana dimulai.
Di tahun ini ada satu bulan itu menjadi satu program untuk pengambilan sampah di laut. Jadi.
Konferensi laut ini juga akan mengajak setiap peserta dari 140 negara melindungi daerah pesisir.
Memberi akses kepada nelayan tradisional.
juga mengajak para pelayan dan pelayan yang berpengalaman untuk menjaga kepentingan daerah pesisir